Karena gue takut apa yang gue lihat itu ternyata salah.
Boy, kamu saya tunggu di ruang guru sekarang ya.
Gue yakin foto itu foto suaminya Adriana.
Bukan cuma mirip.
Ref, foto di belakang kamu itu siapa ya?
Oh, foto yang itu.
Kamu kan belum pernah ketemu sama papi aku kan?
Jadi foto ini tuh.
Papi sama almarhum mami aku, Boy.
Kakek kamu. Kayaknya gue harus cari akal deh, biar gue bisa ketemu langsung sama papanya Reva.
Ya kalau enggak gue ketemu di kantornya atau di rumahnya aja kali ya.
Boy, tolong kerjain soal di depan, Boy.
Yang lain perhatikan.
Aduh, ini rumusnya yang mana ya?
Kan kemarin kamu bisa.
Tapi sekarang saya beneran lupa rumusnya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Dia bisa sampai nggak bisa ngerjain.
Silakan yang mau diisi formulirnya di sini.
Yang udah dapat formulir isi di sini.
Yang belum dapat sini.
Oh ya semua.
Saya perkenalkan.
Yaitu Ray Moraga.
Mungkin kalian semua tahu beliau 3 kali berturut-turut menjuarai MMA.
Dan dia sekarang di antara kita.
Udah selesai boleh?
Kemarin gue dan Tristan datang ke dojo Macan Putih.
Kita bikin kesepakatan pertarungan antara Bang Ray dan Boy.
Akan dilakukan 2 hari lagi.
Gue udah gak sabar pengen ngabisin dia nih, Ri.
Mulai sekarang lo harus tulis nama rekening gue untuk dikirim ke invoice ke perusahaan klien kita.
Jangan nomor rekening Mas B atau nomor rekening perusahaan ini.
Enggak sih mas, biasa aja. Kenapa mas?
Penampilannya oke untuk hari ini.
Enggak, ini Mas mau nanya aja.
Ada satu item biaya yang Mas nggak ngerti yang ada dalam laporan.
Ini nih, item buat biaya maintenance dan juga pengeluaran tak terduga.
Kok bisa melonjak seperti ini ya?
Selama beberapa tahun Mas pegang nggak pernah sampai melonjak seperti itu.
Mas sekarang nggak tahu sih.
Banyak penyusutan peralatan sekarang, Mas.
Jadi banyak peralatan yang harus kita perbaruin, Mas.
Dan banyak pengeluaran yang gak bisa kita tulis hasilnya.
Misalkan aku tuh nggak bisa kasih buktinya dikarenakan ada uang tips, ya kan?
Terus udah gitu.
Uang pelicin gitu, Mas.
Iya, iya, Mas paham betul.
Tapi biasanya tidak sebesar itu.
Maintenance dengan biaya depresiasi atau penyusutan kan beda.
Tapi ini melonjaknya gede banget gitu loh.
Gak seperti biasanya.
Tapi kan zaman sekarang, Mas, kita harus ngeluarin banyak untuk klien.
Biar klien itu tetap mau kerja sama sama kita.
Kita tuh harus kasih uang pelicin, Mas.
Ya supaya dia nggak pindah ke perusahaan lain gitu.
Karena kita harus ikutin zaman sekarang harus seperti itu.
Ya karena dulu pesaing kita nggak sebanyak sekarang ini, Mas.
Lain kali kalau ada pengeluaran yang tidak disertai bukti pembayaran.
Atau kwitansi, lebih baik kamu konfirmasi dulu sama Mas ya.
Kamu orang lama ya, kamu ajarin yang benar ya.
Ngapain juga sih sekarang harus pakai konfirmasi segala?
Ini tuh bener-bener bahaya banget.
Posisi gue bener-bener dalam bahaya.
Cepat atau lambat, Boy pasti bakalan tahu kalau gue ini mama tirinya Reva.
Boy pasti marah banget sama gue karena gue udah ngaku kalau gue tuh udah cerai sama suami gue.
Sebenarnya gue udah gak betah sama B.
Apa gue harus segera ceraiin B ya?
Bu, lebih baik ibu sekarang hati-hati, Bu.
Takutnya Pak B itu bisa curiga dan bisa tahu semua permainan Ibu.
Oke. Kamu punya ide?
Terus kok lo gak bisa ngisi soal apa yang Pak Amir kasih?
Kalau lo ada masalah, cerita sama kita.
Karena gue takut apa yang gue lihat itu ternyata salah.
Kamu saya tunggu di ruang guru sekarang ya.
Gue duluan ya.
Gawat nih, Kal.
Tuh anak ngeliat apaan ya?
Gue agak heran deh sama Boy sekarang.
Maksudnya kan dia kan kalau ada masalah tuh selalu cerita sama kita.
Tapi sekarang malah tertutup.
Tapi sekarang kan dia pengen pastiin dulu apa yang dia lihat itu bener atau enggak.
Ya bukannya bagus kan, Boy itu selalu cari bukti dulu sebelum dia berprasangka apa-apa.
Kan gue jadi penasaran.
Lo tau gak? Tadi tuh Boy di kelas gak konsen.
Malah tadi pas Boy berangkat sekolah, dia jatuh dari motor.
Terus boynya gak apa-apa kan?
Segitunya lu ah.
Denger Boy jatuh dari motor, giliran Boy jatuh cinta aja lu senyum-senyum doang.
Tuh, beda keles.
Apaan sih, gue serius, Yan.
Cuman dia sekarang lagi di ruang guru sama Pak Amir.
Ya, gue juga ngeliat boy agak aneh sih, Yan.
Hmm.
ya gue juga ngeliat
ya gue juga ngeliat
Rara tuh.